Yang akan menggugat hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Hasil rekapitulasi Pilpres 2019 yang diumumkan Komisi Pemilihan Umum pada Selasa dini hari lalu.
Hal itu disampaikan Prabowo dalam konferensi pers di Kertanegara, Jakarta Selatan 2 hari lalu. Tapi dengan
Prabowo Sandi pun akan menempuh langkah hukum sesuai konstitusi.
Pihak paslon 02 akan terus melakukan seluruh upaya hukum sesuai konstitusi.
Dalam rangka membela kedaulatan rakyat.
yang hak hak konstitusinya
Yang hak.

Dirampas pada pemilu 2019.
Menanggapi itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi langkah kubu Prabowo Sandi.
Yang akan menggugat hasil pemilihan presiden 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Jokowi juga meyakini bahwa hakim-hakim Mahkamah Konstitusi akan memutuskan berdasarkan fakta.
Saya menghargai Pak Prabowo Sandi.
Yang telah membawa.
Pilpres kemarin ke MK.
Saya juga meyakini bahwa hakim-hakim di MK.
Akan memutuskan sesuai dengan fakta-fakta yang ada.
Berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menyampaikan rasa syukur untuk Prabowo dan Jokowi.
SBY menilai sikap keduanya telah tepat dan konstitusional.
menurut pak yudhoyono
Menurutnya, komitmen pemimpin seperti itulah yang ditunggu rakyat untuk diwujudkan setelah pemilu usai.
Kembali saya bersyukur dan lega.
Karena Bapak Prabowo dalam menyampaikan penolakan atau gugatannya.
Terhadap hasil pilpres yang dihitung oleh KPU.
Akan dilakukan melalui jalan konstitusi.
Tafsiran saya melalui Mahkamah Konstitusi.
Saya makin bersyukur dan lega.
Karena Bapak Jokowi telah menyampaikan bahwa.
Akan menjadi pemimpin dan pengayom dari seluruh rakyat Indonesia.
Sebelumnya pada Selasa lalu, KPU mengumumkan jumlah suara sah pasangan Jokowi Ma'ruf.
Suara atau 55,50%.
Ya, apresiasi besar patut kita berikan kepada BPN Prabowo Sandi.
Atas upayanya menegakkan keadilan lewat jalur konstitusional.
Meskipun sebelumnya BPN Prabowo Sandi pernah menyebut tidak percaya terhadap MK.
Malam ini adalah malam yang menentukan langkah demokrasi ke depan.
Terutama untuk Pilpres 2019.
Di tengah jalan konstitusi, apakah upaya-upaya rekonsiliasi akan menghentikan polarisasi?
Yang sudah terlanjur menguat di akar rumput.
Sekaligus kita kawal bersama jalannya gugatan sengketa pemilu.
Serta menarik akal sehat dari proses dan juga bukti dalam penyelesaian sengketa ini.
Sudah ada narasumber kita yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada tiga orang, saya mulai dari yang paling cantik dulu di antara kita.
Sebelah kiri saya ada Mbak Bivitri Susanti, Akademisi Hukum Tata Negara dari STAI Jentera.
Selamat malam, Mbak Bivitri.
Apa kabar Mbak, sehat?
Dan di tengah ini yang punya perkara nanti.
Tim advokasi BPN Prabowo Sandi.
Bang Ali, selamat malam.
Selamat malam Lai Sirait. Oh,
Dan sudah ada Bang Hermawi Taslim, tim hukum dan juga advokasi dari TKN Jokowi Maruf.
Bang Hermawi, selamat malam.
Oke, karena ini akan melaporkan adalah BPN Prabowo Sandi.
Kita tanya dulu ke lain kita yang ini.
Salah satu kemudian dasar yang paling mendasar ya.
Untuk kemudian ini gugatan ini dikabulkan adalah kemudian kuatnya bukti-bukti yang tentu akan dibawa sebagai syarat formal ya.
Pertanyaannya sekarang begini Bang Ali, ketika sudah membawa ini ke MK.
Kami yakin pasti sudah siap semuanya.
Tapi seberapa kuat bahwa itu bisa bukti bukti itu bisa betul betul membawa gugatan itu kemudian dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi?
Ke situ dulu deh kita bahas.
Jadi gini, pertama ingin saya sampaikan adalah.
Bahwasanya berita-berita di luar yang mengatakan bahwasanya BPN 02 tidak menempuh jalur inkonstitusional malam ini terbantahkan.
Itu dulu, artinya biar masyarakat di luar juga paham, artinya Pak Prabowo tetap menempuh jalur hukum.
Khususnya BPN 02, kita tetap menghargai proses proses hukum yang ada di Indonesia itu dulu.
Yang kedua terkait bukti.
Kalau gugatan MK ini kan sama sama kita tahu kan ada namanya istilahnya itu kuantitas sama kualitas.
Jadi kalau
Yang kami persoalkan dua-duanya akan kita ajukan.
Jadi misalnya kalau dari kualitatifnya gitu.
Dari kuantitatif, kualitatif, kita akan mencoba merunut persoalan ini dari proses dulu.
Sebelum menuju hasil kan sengketa hasil.
Kita runut dari problem. Ketika proses pemilu kemarin, kami menduga dari sejak ditetapkannya DPT itu banyak sekali kejanggalan-kejanggalan.
jadi dari situ berangkat ya
Ya, artinya kita coba membedah dulu proses yang bermasalah ini.
Artinya kalau proses ini bermasalah, hasil yang dihasilkan pun menjadi masalah.
Artinya merujuk otomatis ke angka.
Artinya selisih 17, hampir 17 juta itu.
Artinya kalau memang didapat dari proses yang bermasalah, maka hasil pun akan jadi masalah.
Logikanya situ dulu.
Artinya kualitatif dan kuantitatif sama sama akan kami.

Terkait bukti, kami pasca Pilpres membuka posko advokasi.

Nah, kita mendapatkan data-data semua.
Bahwasanya indikasi indikasi yang selama ini kita selalu katakan ada kecurangan.
Kecurangan itu bukti-bukti tersebut kita kumpulkan.
oke itu dikumpulkan itu ya
dari beberapa daerah daerah ya
Misalnya contoh C1.
Ada video-video yang beredar.
Kan di media sosial banyak kita lihat itu.
Ada video-video, bahkan saksinya pun di situ kita panggil.
Nah, berangkat dari situlah kami yakin bahwasannya.
Di hampir 20 provinsi yang kami kemarin buka posko pengaduan itu.
Dan terbukti proses ini memang.
Dugaan kami terkait kecurangan ada.
Maka kami minta Mahkamah Konstitusi dengan rasa keadilan.
Selama ini kan image-nya kan mahkamah kalkulator lah.
Tanda kutip gitu.
Kami minta rasa keadilan itu di ini oleh Mahkamah Konstitusi.
Utamanya tetap ke KPU tergugatnya begitu ya.
Dan terstruktur, masif dan sistematis itu ya?
Kalau nanti mengarah ke angka di kuantitatif.
Artinya dua-dua itu kita.
Saya ke pihak yang terkait kalau begitu.
Bang Hermawi ya.
bang herma udah ketawa ketawa aja nih
Kayaknya udah siap, Bang.
Kalau kemudian ini sudah dibawa ke MK.
Sebagai pihak terkait.
Apa yang akan dilakukan kemudian?
Ya, jadi begini ya.
Kita tinggalkan yang kemarin-kemarin.
Kita masuk era baru malam ini.
Kita mengapresiasi 02.
Kita sudah sama-sama lelah.
Berbulan-bulan 02 untuk masuk.
Karena memang di situ muaranya.
Memang itu amanat undang-undang.
Nah, kalau soal kesiapan.
Kita sudah prepare.
Dari awal kita sudah berpikir.
Memang setiap pemilu.
Adu bukti saja lah.
Sudah dari dulu kita dari.
Memang kita punya divisi khusus.
Lagi ada divisi pelanggaran pemilu.
Ada apa dan segala macam.
Dan jangan lupa.
Semua partai koalisi kita.
Setiap mengirim data itu selalu dua.
Kirim ke partainya.
Satu lantai itu.
Itu semua anak-anak kerja.
Mahkamah Konstitusi yang menentukan.
Kita cooling down saja.
Dan kita tetap Indonesia yang jaya.
Baik, Mbak Bivitri.
Karena ini ada sengketa.
Bagaimana seharusnya kemudian
Baik dari pihak yang menggugat.
Pihak tergugat.
Ini menyiapkan masing-masing materinya ya.
pemohon dan termohon
Pemohon dan juga termohon begitu, maaf.
Dan juga seperti apa seharusnya.
Kemudian ini proses ini harus berjalan.
Di Mahkamah Konstitusi.
tapi dijawabkan nanti mbak bivitri
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita lanjutkan diskusi.
Saya langsung ke Mbak Bivitri.
Bagaimana Mbak Bivitri ini?
Terkait dengan sengketa gugatan Pilpres.
Ini kan yang diajukan oleh BPN Prabowo Sandi.
Seperti apa Anda melihat?
Ini dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Kami hargai pasti ya.
Sebenarnya waktu awal-awal kan.
Sempat dari tim BPN.
Mengatakan tidak mau ke MK.
Dan karena itu tidak percaya.
Karena itu saya dengan teman-teman.
Waktu itu sempat bikin pernyataan agak keras.
Supaya pakai dong jalur konstitusional.
Jadi ketika sekarang sudah berubah pandangan.
Kami sangat menghargai.
Ada dua hal sih ya.
Saya kira ini proses pendewasaan politik juga begitu ya.
Dan kita udah mulai percaya dengan negara hukum.
Dan dengan demikian.
Mudah-mudahan nanti semua belajar dari proses.
Timnya bagus-bagus soalnya ini.
Kemudian yang kedua juga saya kira.
Ini seperti jadi once for all gitu ya.
Untuk teman-teman pendukung.
Jadinya bisa melihat.
Apakah yang selama ini diwacanakan?
Dalam orasi dan lain sebagainya.
Itu memang benar ada atau tidak.
Jadi dalam catatan sejarah nanti kita bisa tahu.
Entah nanti ditolak ataupun tidak ditolak.
Tapi paling tidak semua terpapar di ruang sidang.
Karena kan nanti semua dibuka.
Transparan begitu ya, dan semua tercatat begitu.
Jadi kita dalam catatan sejarah juga.
Semuanya kalaupun kalah.
Kalah secara elegan, menang juga dengan baik.
Yang katanya kecurangan dibuktikan juga.
Artinya memang jalur konstitusional ini.
Betul-betul sangat penting ini ya.
Di semua negara yang beranjak dari
Untuk membentuk kultur negara hukumnya itu.
Jadi kalau kita lihat memang di banyak negara.
Terutama di Afrika ya.
Karena agak sama transisinya dengan kita.
Itu banyak yang kalah pemilu.
Kalah pemilu chaos.
Nah, jadi di Indonesia kami mendorong.
Aduh, jangan sampai seperti itu.
Nah, jalannya memang melewati salah satunya Mahkamah Konstitusi ini.
Di mana semua nanti diharapkan bisa menerima hasilnya.
Toh semuanya bisa dikontrol.
Misalnya takut ada main-main dan lain sebagainya.
Semuanya bisa dikontrol.
Ketika sudah dibawa ke MK, bagaimana MK seharusnya menyikapi?
Sengketa-sengketa gugatan pilpresnya bagaimana seharusnya Mbak Bivitri?
Ya, kalau dari segi waktu kan nanti tanggal 28 Juni.
Akhirnya nanti ya mereka akan memutus.
Nah, tapi kalau bagaimana seharusnya tentu saja.
Mereka akan harus melihat.
Pertama, permohonannya dalilnya apa saja.
Nah, nanti di dalil itu seperti tadi dikatakan oleh Bang Ali.
Nanti MK akan menentukan mana yang akan mereka terima begitu.
Nah, dari setiap yang mereka terima itu semua harus ada buktinya.
Dan buktinya harus juga relevan begitu ya.
Jadi di sinilah nanti akan baik sekali prosesnya saya kira.
Hakim juga akan bisa menilai ini bukti relevan nggak.
Kalau misalnya nggak relevan nanti tidak akan diterima oleh.
Mahkamah Konstitusi.
Misalnya ada video kecurangan misalnya nih ya.
Video itu kan sebenarnya.
Jadi harus diverifikasi, benar nggak?
Video dari mana itu?
Hal hal seperti itu nanti semuanya akan dibuktikan.
Dan nanti pada akhirnya hakim akan memutus ya.
Dan kita belum tahu nih sebenarnya nanti petitumnya itu apa.
Apa yang diminta oleh pemohon.
Nanti hakim akan memutus.
Dan saya kira yang diharapkan tentu saja semuanya berjalan secara transparan.
Dan baiknya saya kira di MK itu juga nanti kan ada legal reasoningnya.
Di semua putusan.
Jadi masyarakat juga nanti bisa menilai.
Kalaupun misalnya ada yang nggak setuju.
Biasanya kan kita MK juga banyak juga putusan yang kita nggak setuju.
Itu bisa dikritik semuanya.
Oke baik, bagaimana Bang Ali?
Ini kan sebelumnya juga sempat ditolak ya oleh Bawaslu ya.
Apakah ada tambahan lagi kah bukti-bukti?
Pembaharuan lagi untuk kemudian menguatkan materi gugatan Anda?
Atau bagaimana dari BPN Prabowo?
Jadi begini, waktu di Bawaslu kan kita mencoba TSM.
Terstruktur sistematis masif itu.
Kemarin itu kita itu di apa namanya ASN.
Jadi ada beberapa ASN, beberapa kepala-kepala daerah itu yang.
Indikasi keterlibatan dalam proses pemilu itu sendiri.
Artinya berpihak ke salah satu paslon.
Artinya kalau mereka tidak dari awal misalnya cuti atau apa itu tidak ada misalnya gitu kan.
Nah, itu yang coba kita kemarin dorong ke Bawaslu.
Artinya itu baru sepotong.
Artinya belum semua rangkaian yang kita persoalkan dulu.
Nah, ketika di MK ini otomatis.
Karena ini perjuangan terakhir.
Kita akan all out semua.
Kayak saya bilang tadi, baik dari kuantitatifnya, kualitatifnya, TSM, terstruktur sistematis masif itu akan kita buktikan semua.
all out dong kalau jadi ini
Oh iya dong, keterlibatan misalnya kepala kepala daerah.
Saya bilang tadi ASN, mungkin ada BUMN BUMN yang sebagainya itu kita buktikan.
Kalau selama ini kan kita kan selalu melihatkan seperti itu.
Ada deklarasi deklarasi kepala daerah yang menguntungkan salah satu paslon misalnya begitu. Itu kan.
Akan kita buktikan semua nanti itu.
Itu misalnya ada, kayak saya bilang tadi, ada video yang viral banyak yang namanya misalnya kotak suara, penghitungan segala macam itu.
Ada misalnya TPS TPS yang macam macam itu kita akan buktikan semua.
Sambil kita menunggu ya seperti apa pergerakan baik dari di gedung MK atau mungkin di tadi sudah dari Rumah Kertanegara.
Saya ke Bang Hermawi, bagaimana Bang Hermawi sebagai pihak terkait ini sudah all out banget nih dari 02 dari 01 all outnya bagaimana?
mk ini momentum momentum itu sudah berubah ya ya
Ini momentum yang tepat buat 02 untuk membuktikan seluruh narasi-narasi yang mereka bangun selama ini.
Nanti di MK itu kan semua tuh adu bukti dan semua harus terukur. Misalnya video, video itu kan diverifikasi, video macam-macam.
Ada clipping koran, media ini sekarang bisa kita yang buat, kita yang bikin berita, kita yang clipping sendiri, mah itu biasa saja.
Tapi poin saya adalah.
Malam ini kalau clear 02 melaporkan ke MK.
Kita sambut baik, lebih baik itu, lebih mulia, lebih terhormat, lebih bermartabat kita bertarung di konstitusi.
Sebagaimana diamanatkan oleh undang-undang.
Jadi kami dalam posisi pihak terkait standby.
Kita juga memantau semua, kita mempersiapkan data.
Intinya memang inilah ending sebuah pemilu.
Setelah itu kita bersatu lagi sebagai sebuah bangsa, kita berteman lagi.
Kita lupakan ini 5 tahun sekali akan terjadi terus. Ada lagi.
Masa gara-gara itu kita berkelahi?
Alumni-alumni kita yang sama-sama SMA kemarin sama nggak ngomong gara-gara pilihan yang seperti itu.
Jadi intinya kita mengapresiasi peristiwa malam ini dan kita menunggu dan siap.
Soal TSM saya ingin nanti Mbak Bivitri coba menganalisis ya seperti apa kemudian TSM ini.
Ketika itu sebagai salah satu dasar untuk dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
kita bahas nanti tapi kita harus break terlebih dahulu
Sambil kita juga pantau apa yang terjadi dinamikanya di gedung MK.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Mbak Bivitri.
bagaimana mbak bivitri tadi
Tadi sudah dipaparkan oleh Bang Ali juga ya soal TSM.
Nah, TSM ini bagaimana kemudian ketika dibawa ke dalam sengketa pilpres nanti?
Jadi TSM itu sekarang sudah mendapatkan terjemahan resminya di dalam Undang-Undang 7 ya.
17 Undang-Undang tentang Pemilu.
Sudah jelaskan terstruktur itu apa, sistematis apa, masif apa.
Tapi kalau kita mau mengacu ke belakang sedikit kan sebenarnya awal mula ketika Mahkamah Konstitusi.
Bilang menyatakan dalam putusannya bahwa kami melihat bahwa sebenarnya proses itu pasti ada dampaknya.
Jadi kami juga tidak keberatan untuk melihat proses.
Nah, itu tahun 2008 sebenarnya.
Ada salah satu putusan pilkada waktu itu.
Nah, jadi yang namanya terstruktur itu memang nanti harus dibuktikan dan semuanya harus punya.
Dalam arti semuanya harus signifikan sehingga bisa mempengaruhi selisih suara itu kan 16.900.000.
Nah, kemudian katakanlah misalnya ada masalah kecurangan begitu ya.
Apakah kecurangannya masif betul sehingga mempengaruhi 16.900.000 itu?
Katakanlah ada 1.000 kecurangan misalnya ya.
Buat kita barangkali terdengar besar, tapi untuk 16.900.000 itu tidak pengaruh kan.
Berarti belum terlalu masif misalnya begitu ya.
Kemudian misalnya tadi ASN tadi ya, ada suruhan-suruhan.
Misalnya kemudian harus dibuktikan betulkah itu terstruktur dalam arti diperintahkan oleh atasannya.
Sampai ke bawah begitu ya.
Misalnya diperintahkan bentuknya apa?
bisa mempengaruhi suara
Jadi hal hal seperti itu nanti semua harus didalilkan.
Artinya harus kuat betul dong ya.
Harus kuat betul.
Saya ambil contoh 2014 waktu itu Pak Prabowo dengan Hatta Rajasa ya.
Sempat mendalilkan ada uang dana asing yang masuk ke KPU.
Nah, itu dalilnya diterima oleh Mahkamah Konstitusi, tapi kemudian tidak terbukti.
Jadi juga akhirnya ditolak juga ya.
Tapi artinya kemungkinan saya setuju dengan Bang Ali bahwa memang Mahkamah Konstitusi sudah tidak kalkulator lagi.
Belaka gitu ya.
Tapi memang mau melihat prosesnya.
Nah, tinggal nanti adu kuat buktinya.
Karena seperti saya katakan tadi, begitu tahun 2014 itu pemohon ketika itu tidak berhasil membuktikan.
Oh, ternyata dana asingnya itu program.
Itu kan seperti itu ya, saya ingat sekali.
Maka tidak diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, sekarang kan berarti katakanlah tadi ada perintah untuk ASN misalnya.
Berarti harus dibuktikan betul mana ininya.
Mbak Bivitri, betul tidak sih bahwa sengketa pilpres ini ketika jaraknya memang sangat jauh, selisihnya ini memang rawan kandas atau bagaimana sebetulnya?
Betul tidak sih?
Rawan kandas, kalau saya sih begini.
Kalau pertanyaannya mungkin menang nggak? Kalau menurut saya sih masih mungkin.
Bukan nggak mustahil gitu ya.
Tapi bahwa itu berat, kita harus akui akan sangat berat.
Tapi begini, kalau saya sebagai pengamat ya yang di tengah-tengah, saya excited untuk menunggu hari-hari ke depan ini.
Karena dua-duanya tim bagus gitu ya, artinya.
Orangnya oke oke semua.
Artinya nanti kan bukti yang akan diperlihatkan juga bukti yang bagus begitu.
Argumennya juga pasti kuat.
Jadi yang seperti saya katakan tadi, kalaupun saat kita belum tahu sekali lagi ya.
Tapi kalaupun kalah juga kalahnya secara baik dengan argumentasi yang maksimal.
Kalaupun menang juga kita semua jadi bisa melihat apa yang terjadi kemarin-kemarin itu.
Bang Hermawi bagaimana?
Dari TKN, dari tim advokasi TKN bagaimana?
Dengan dalil-dalil yang sudah disampaikan tadi mungkin beberapa.
Jadi seperti dikatakan Mbak Fitri tadi.
Semua akhirnya, semua narasi itu, semua asumsi itu harus bisa dibuktikan.
Dan bukti itu semuanya harus transparan.
Kan sidang-sidang di MK itu kan dinyatakan terbuka untuk umum.
Selain itu di luar itu semua penuh televisi.
Dan MK juga merekam semua itu.
Jadi menurut saya tidak ada, kita harus mau tidak mau, suka atau tidak suka.
Kita harus percaya kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena hakim-hakim konstitusi itu dipilih sebagian itu dari DPR.
DPR itu terdiri dari anggota dewan dari partai partai koalisi ini.
Jadi dan mereka itu punya track record yang bagus semua.
Kita tinggal adu kuat bukti.
Dan jangan lupa apa yang jadi pertimbangan majelis hakim adalah barang bukti ada di persidangan.
Bukan omongan di mana-mana itu.
Bukan omongan di luar segala macam.
Apa yang ada di situ.
Oleh karena itu saya katakan tadi ini momentum yang baik.
Untuk membuktikan semua narasi-narasi yang selama ini diomongin.
Dari proses yang terjadi selama ini, menurut Bang Hermawi, apakah memang kuatkah dalil yang dimiliki oleh?
Sejauh ini sebahagian besar narasi yang dibangun oleh teman saya ini belum kita belum lihat buktinya.
Itu yang akan kita buktikan nanti di pengadilan.
Itu yang akan kita buktikan di pengadilan.
Tapi saya sependapat bahwa kita dalam MK ini kita mau cari pihak yang kalahnya terhormat.
Nah, itu yang kita mau cari supaya bangsa ini maju.
Majulah, masa kita begini terus.
Cukup besar selisihnya.
Kemarin kami ke Bawaslu itu menggugat terkait situng.
Kami mempermasalahkan situng.
Dan alhamdulillah Bawaslu merekomendasikan itu.
Bahwasanya situng itu ada masalah.
Dan memerintahkan, salah satu bunyi putusannya itu memerintahkan KPU untuk memperbaiki.
Dari situ saja arti gini. Ya, tapi ada juga
Dalil-dalil yang kita permasalahkan itu.
Iya, artinya kan ada perintah untuk memperbaiki.
Di situ kan kita sudah yang selama ini kita apa namanya selalu menyuarakan situng itu mencoba seolah-olah apa namanya melegitimasi real count. Ya kan?
Padahal selama ini kita selalu mengatakan situng itu belum tidak real.
Itu banyak apa namanya contoh data-data yang masuk.
dari situ apa yang diambil maksudnya
Dalil kami yang kami katakan selama ini contohnya itu saja sudah diaminkan dari tingkat Bawaslu.
Khususnya baru situng.
Ke belakang dengan dalil dalil yang lain itu insya Allah akan kami buktikan juga.
Artinya kami tidak serta merta berbicara itu tanpa bukti.
Bahwasanya dari tingkat situng saja sudah kami buktikan bahwasanya bermasalah.
Nah, ke depannya nanti kita akan buktikan di pengadilan.
Kalau saya sih.
Dan saya juga berharap memang.
Sebagai pemohon ya.
Tim BPN itu sudah menyiapkan bukti yang cukup kuat.
Karena kan sebenarnya bulan Februari kalau saya tidak salah ya itu.
Mahkamah Konstitusi sudah mengundang semua paslon, semua partai politik.
Untuk mendapatkan bimbingan teknis mengenai semua.
Membuat permohonan.
Teknisnya buat permohonan.
Permohonan, menyusun alat bukti semua diatur.
Yang barangkali dilihat orang.
Saya berpikir baik nih ya.
Berpikir baik bahwa kan orang menuduhnya.
Masa 3 hari sanggup.
Berprasangka baik dan positif bahwa sebenarnya tim BPN sudah mengumpulkan sejak lama.
Ya, karena ini kan tim lawyer yang kita bicarakan.
Orang barangkali hanya melihat para jurubicara.
Tapi tim lawyer ini kan kerjanya di balik layar.
Diem-diem aja tapi dia ngumpulin banyak berbulan-bulan.
Kalau bukti ya.
Sejak pasca selesai pilpres pun udah kita kumpulin.
Jadi saya sih sangat tertarik untuk melihat nanti buktinya semacam apa saja.
Dan dugaan saya memang ada senjata-senjata rahasia.
Yang sudah disiapkan gitu ya.
Tapi nggak apa-apa, jadi kan bermutu kita.
Saya yakin TKN di lain sisi juga sudah punya senjata rahasia juga.
Begitu ya sebagai pihak terkait.
Kita coba dengarkan terlebih dahulu.
Ini masih terkait dengan topik kita.
Ini Wakil Ketua DPR dari Partai Gerindra.
Fadli Zon yang beranggapan bahwa demokrasi Indonesia mengalami kemunduran dengan adanya kecurangan dalam pemilu.
Kecurangan yang dialami Prabowo Sandi ini.
Juga akan dibawa dalam gugatannya ke Mahkamah Konstitusi.
Kutipan wawancara saya dengan Fadli Zon beberapa saat yang lalu.
Itu bagus itu di bawah.
Saya kira kita ini mengalami sebuah setback di dalam demokrasi kita.
Belakangan hari ini.
Apalagi kemudian kecurangan kecurangan yang terjadi pada proses pemilu.
Baik sebelum, pada saat maupun setelah pemilu itu.
Sangat menonjol sekali kecurangan kecurangan itu.
Dan menurut saya ini tidak ada presidennya di negara lain.
Seperti yang terjadi pada kita sebagai sebuah negara demokrasi.
Kecurangan itulah yang akan menjadi data yang akan dibawa ke dalam gugatan nanti malam, Bang Fadli.
Oleh teman-teman di BPN Prabowo Sandi.
Ya tentu, itu oleh tim yang sudah ditunjuk tadi.
Yang dipimpin oleh Pak Bambang Wijoyanto.
Saya kira sejak awal kita selalu menekankan jalan yang diambil adalah jalan konstitusional.
Unjuk rasa juga jalan konstitusional loh.
Itu masyarakat tapi yang melaksanakan.
Karena masyarakat ini jumlahnya puluhan juta yang mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Merasa suara mereka itu dicurangi.
Jadi wajar saja.
Kalau bukan masyarakat itu sendiri, lantas siapa lagi yang akan membela hak hak mereka?
Baik, bahwa kemudian ada kalangan sebagian pihak, Bang Fadli, yang mengatakan bahwa
Kalau sudah mengambil jalur MK, buat apa lagi ada demonstrasi massa ke jalan?
Yang kemudian ini justru berakhir inkonstitusional menurut mereka karena berakhir.
Itu nggak ngerti demokrasi.
Kalau ada orang yang berpendapat seperti itu nggak ngerti demokrasi.
Bahkan yang namanya people power saja itu konstitusional.
Pak Jokowi pernah menulis.
Bukan dugaan makar.
Loh bukan, itu orang bodoh yang mengatakan kalau people power itu adalah makar.
Oke, soal kecurangan nanti juga kita akan tanyakan ke Bang Hermawi.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Tetap bersama kami.
Oke, kita lanjutkan diskusi sambil kita melihat bagaimana pergerakan di gedung Mahkamah Konstitusi.
Karena paling lambat kalau salah jam 10 ya Bang Ali ya. Target.
12.00.
dua belas sudah di meja pendaftaran
Bang Hermawi, bagaimana tadi Bang Fadlizon katakan mengenai kemunduran dalam demokrasi?
Karena ada kecurangan dan lain sebagainya, itu yang kemudian harus dibuktikan.
Nah, ini narasi-narasi kecurangan ini seperti saya bilang tadi kan harus dibuktikan.
Statementnya Pak Fadli Zon itu kan subjektif, asumsi.
Dia pada posisi itu sekarang.
Beda dengan posisi saya.
Dan kalau beliau sudah menyatakan begitu sebagai pimpinan sebuah partai, tentu beliau punya bukti.
Tinggal ditransfer saja ke Bambang Wijayanto.
Saya selalu dibuktikan digelar semua di.
Di MK itu kan sidangnya sangat terbuka.
Satu demi satu alat-alat bukti itu diperiksa dengan seksama.
Dan alat-alat bukti harus diverifikasi.
Bukan video yang dapat di ujung langit sana dikasih masuk tuh asal usulnya dari mana.
Jadi sekarang maksud saya, poin saya adalah sudahlah.
Kita sekarang fokus saja ke MK.
Ini masing-masing tim sudah punya lawyer yang relatif punya nama yang dengan reputasi reputasi baik.
Lalu kita tinggal lihat saja.
Siapa membawa apa, siapa membuktikan apa.
Lalu kemudian kita mesti percaya kepada putusan majelis.
Oke, fokus terhadap Mahkamah Konstitusi jalur ini.
Kalau dari TKN sebagai pihak terkait, seberapa fokus menyiapkan ini semuanya?
Atau agak-agak jumawa, kita pasti menang gitu atau gimana?
Kita sudah dari awal kita sudah prepare.
Ujung dari pilpres ini pasti MK.
Nggak ada yang lain.
Kita nggak pernah berpikir ngumpuli batu di mobil kita.
Nggak ada itu.
Jadi kita sudah prepare, oleh karena itu kita sangat siap.
Bahkan dari sekian ratus kita punya lawyer ditambah lagi dengan nama-nama besar seperti Luhut Pangaribuan, Teguh Samudra.
Itu kita dengan kerelaan kita menempatkan mereka di tokoh tokoh kunci itu untuk apa?
Untuk mendukung dalil-dalil yang sudah kita kumpulkan.
Untuk mendukung bukti-bukti yang kita sudah kumpulkan.
Jadi kita sangat siap.
Dalil yang untuk membuktikan bahwa tidak ada TSM begitu atau misalnya yang melibatkan
01, paling tidak apa yang bisa
Tidak ada TSM itu nanti itu kan KPU.
Tapi kita sendiri kan punya aparat.
Kita sendiri kan lihat pemilu ini yang berteriak TSM ini siapa sih?
Yang berteriak TSM ini kan dua tiga orang saja.
Tidak ada. KPU misalnya, Bawaslu.
Dari daerah mana ada yang teriak TSM?
Tapi itu pun tetap harus kita buktikan.
Ini kan petitum ya.
Kita harus itu harus dibuktikan.
Bang Ali, ini sambil kita menunggu di MK ya.
Bagaimana ke depan ini setelah ini, setelah membawa ke dalam Mahkamah Konstitusi bagaimana?
Ya, artinya setelah kita membawa permohonan gugatan ke Mahkamah Konstitusi, maka.
Kita akan menunggu.
Artinya kalau memang ada perbaikan yang kita perbaiki.
Nanti baru awal persidangan juga, sidang permulaan itu di bulan Juni, kita tunggu sampai situ.
Tetap ada kecurangan tadi itu ya.
Yang tadi juga sampaikan oleh Bang Fadli Zon.
Jadi begini saya bilang tadi.
Kan selalu kan orang berpikir selisih jauh.
Kita ada pengalaman beberapa kali itu.
Bahwasanya putusan MK mengeluarkan rekomendasi PSU.
Penghitungan suara ulang.
Ketika MK mengeluarkan rekomendasi PSU, maka selisih ini menjadi nol.
Jadi nggak guna.
Artinya akan dilakukan pemungutan ulang.
Jadi selisih ini jadi nggak guna.
PSU-nya nanti kan juga signifikan PSU-nya di mana.
Artinya saya bilang tadi, ketika kita bisa membuktikan proses tadi.
Ketika pemilihan itu tadi ada indikasi indikasi kecurangan.
Ada di berbagai provinsi, ya otomatis kita akan PSU.
Artinya kan saya sangat yakin untuk mengambil jalan tengah.
Artinya kita coba merubahlah bahwasanya.
Semoga majelis hakim Mahkamah Konstitusi melihat rasa keadilan.
Oke, biar sama-sama adil.
Ya kan, kalian mengklaim, kalian mengklaim.
Artinya melihat rasa keadilan tadi itu.
Artinya bukan serta merta melihat kayak mohon maaf kalau tidak ini.
jangan ya iya
Itu artinya coba kita melihat paradigma itu.
Rasa keadilan itu coba kita dorong, Mas Hakim. Artinya.
Artinya kalau proses terbukti, kita meminta.
Ya salah satu.
Sebelum ke Mbak Bivitri.
Ya, petitum itu kan nanti kan satunya membatalkan dulu.
SK KPU itu dulu.
Nah, selebihnya ya banyak nanti kan ada berapa.
Mungkin ya MK sendiri pun.
Bahkan dalam putusannya siapa tahu mengeluarkan rekomendasi itu.
Ini udah nggak tahan kayaknya mau komentar.
Majelis hakim mengambil keputusan di mana pun di dunia ini, hakim apa pun dia.
Basisnya bukti, bukan perasaan.
Bukan, rasa keadilan itu bukan.
Artinya gini kan, dalam mengambil keputusan hakim itu kan berhak.
Artinya keyakinan dia.
Artinya ketika dia berkeyakinan, oh ini ada indikasi indikasi.
Ya udah biar sama-sama adil.
Kan kita melihat keadilannya.
Dalam Ya, itu namanya.
itu namanya ora edlaborah
Bekerja sambil berdoa kan.
Artinya kan paradigma itu coba kita dorong majelis hakim itu melihat rasa keadilan.
Artinya bukan pakai perasaan.
Loh ya, nilai-nilai keadilan itu sendiri.
Dari bukti-bukti itu. Iya dong. Kan kita kan mencari keadilan judulnya kan gitu.
kan kita kan mencari keadilan gitu
lanjut ya mbak bim fitri
Ini kita tahu ya, di samping proses hukum, politik hukum saat ini.
Kemudian kita tahu ini yang ditunggu tunggu ketika dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Seberapa penting kemudian ini bisa paling tidak mereduksi situasi ketika kemarin sempat panas.
Ini menjadi jalan keluar.
Memang ini menjadi jalan keluar supaya ini bisa menghentikan polarisasi harusnya ya ketika membawa ke MK ini.
Ya, ini memang jalan keluar yang bagus sekali.
Cuma memang harus diikuti juga dengan misalnya Pak Prabowo bilang.
Bilang kepada masa pendukungnya bahwa kita lagi jalur konstitusional.
Saya setuju dengan Pak Fadli Zon bahwa hak orang untuk berdemonstrasi, mengemukakan pendapat.
Nggak boleh dilarang, betul.
Tapi juga perlu dijelaskan bahwa lebih baik menunggu Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita bisa tahu clear begitu.
Nah, satu lagi yang ingin saya juga jelaskan, mumpung banyak yang nonton nih saya kira ya.
Juga bahwa nanti kita tidak, mereka nggak berhadapan 01 dan.
Sebenarnya nanti 02 sebagai pemohon berhadapannya dengan KPU. Dengan KPU.
Jadi nanti juga bukannya diadu begitu.
Nah, dan kemudian yang kemungkinan kemungkinannya kan memang biasanya dari pilkada pilkada kita bisa lihat juga ya.
itu bisa penghitungan suara ulang
Bisa penghitungan suara ulang.
Bisa pemungutan suara ulang.
Dan tapi mungkin nggak langsung semuanya begitu ya.
Mungkin di beberapa tempat.
Bisa juga tidak diterima karena mungkin ada hal-hal yang dianggap tidak tepat oleh Mahkamah Konstitusi.
Semuanya memang tergantung hakim.
Tapi saya ingin mendorong supaya masyarakat memang betul betul mempercayai Mahkamah Konstitusi.
Karena ini bukan lembaga baru.
Bukan dibentuk oleh misalnya kan wacananya kan rezim gitu ya.
Enggak, ini dari tahun 2003 memang udah di situ.
Rekodnya sudah banyak.
mulai dari pilpres dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu empat belas
Itu sudah sering kali menyidangkan hal hal seperti ini.
Jangan sampai jadi distrust juga dengan MK begitu ya.
Ini lembaga yang sudah teruji gitu ya.
Jadi kalau misalnya masih ragu-ragu, tonton saja semuanya di apa namanya, bahkan mereka punya live streaming juga yang saya tahu ya.
Bisa download permohonan, nanti saya juga udah pengen download itu dan lain sebagainya.
Jadi saya kira kita tunggu saja.
Semuanya akan tergantung pada hakim.
Dan sekali lagi hakim itu juga 9 itu kan 3 dari DPR, 3 dari MA, 3 dari pemerintah.
Jadi juga bukan orang-orang sembarangan semua.
Track recordnya sudah terjamin.
Dan kalau misalnya masih, oh tapi dulu pernah ada korupsi.
Itu dulu orangnya udah keluar dan MK-nya udah diperbaiki gitu.
Jadi saya kira kita juga mesti move on melihat rekodnya 9 orang ini.
Dan saya sampai sejauh ini mereka saya kira bisa kita percaya lah.
Oke, ngomong-ngomong mengenai percaya dan juga percaya, saya kembali ke Bang Ali lagi.
Awal kan sempat nggak mau bawa ke MK ya.
Karena mungkin ya mungkin alasan distrust atau apa.
Itu masa lalu.
Sedikit pertimbangannya apa kemudian sampai akhirnya oke, kita tentu kita apresiasi pertimbangan, tapi.
Pertimbangannya apa kalau dari internal BPN sendiri?
Pertimbangannya maksudnya nih?
Pertimbangan bahwa oke kita bawa ke MK saja.
Oh, jadi begini.
Pasca KPU mengumumkan hasil rekapitulasi tersebut jam 2 malam ya, jam 2 pagi.
Kami pagi-pagi tim hukum itu semua dikumpulkan Pak Prabowo di kediamannya.
Untuk menyikapi hasil dari rekapitulasi.
Jadi ada rapat kecil. Oh, dikumpulkan itu ya?
Artinya rapat tim hukum bahwasanya terkait ini bagaimana.
Karena kita mempunyai namanya background hukum ya, orang-orang hukum.
Kita memberi pandangan ke Pak Prabowo bahwasanya Pak ini harus secara konstitusi Pak.
Kita apa namanya mencoba, kan ada tahapan terakhir yaitu MK.
Kita coba membawa persoalan ini tuh ke MK.
Artinya ya saya bilang tadi namanya kita pencari keadilan.
Ya, kita juga berharap MK juga dalam proses menyidangkan perkara ini melihatlah nilai-nilai keadilan itu.
Akhirnya Pak Prabowo setuju untuk membawa itu.
Oh, jadi itu ya kemudian sejarah awalnya bahwa kemudian oke ada pandangan-pandangan hukum yang diberikan.
oh iya karena kan kita juga ingin apa namanya mengkelirkan ya

Stigma-stigma di luar bahwasanya BPN 02 tidak inkonstitusional.
Jadi apa-apa maunya begini-begini gitu ya.
Itu yang kita mau keliruskan, artinya kami tetap pada on the track ya.
Karena kita negara hukum ya kita proses hukum.
Bang Hermawi, kalau dari TKN apa harapannya ketika sudah dibawa ke jalur konstitusional, apa?
Jadi saya mau teruskan saja tadi apa yang dikatakan Ali.
Itulah fungsi kita.
Namanya kita penasehat hukum, memberi nasihat hukum.
Jadi apa yang dilakukan oleh penasihat hukum Pak Prabowo sudah benar, membawa ke jalur konstitusi.
Selanjutnya kita tinggal bekerja profesional, bekerja maksimal.
Lalu kita serahkan kepada hakim karena memang itu peran mereka.
Kita tunggu saja, kita akan bekerja dan kita akan tetap bersahabat, kita akan tetap menjadi saudara, kita tetap menjadi satu bangsa.
Ke depan pekerjaan kita lebih berat lagi untuk memajukan bangsa ini.
Jadi yang ini 5 tahun sekali ini pasti terjadi.
Tinggal bagaimana memperkecil eskalasi saja, tinggal bagaimana menjelaskan kepada akar rumput.
Nah, bicara akar rumput, eskalasi jalur.
Seperti ini harusnya bisa untuk meredam itu.
Iya, jadi kan 2 hari ini kita lihat ya, tokoh-tokoh Muslim dikumpulkan oleh Pak JK, Pak JK bertemu dengan Pak Prabowo.
Kita juga di partai kita masing-masing kita sudah dorong itu.
Udahlah grup-grup WA yang kemarin-kemarin dikeluarkan itu kasih masuk lagi lah.
Nggak ada guna itu. Sudah.
Kita merajut kembali dan kita ini dari dulu sama begini-begini aja.
Jadi ini hanya kompetisi biasa.
Mungkin dalam situasi tertentu.
Letih, dalam suasana emosi yang tidak stabil.
Itu bisa saja terjadi.
Kemarin kita rugi sekali tuh.
Orang Tanah Abang nggak jualan satu hari berapa kita rugi?
Terakhir ke Mbak Bivitri singkat saja.
Kemudian ketika ini sudah sama-sama akan membawa ini ke MK dari BPN.
Harapannya tentu saja supaya hakim juga, saya setuju ada rasa keadilan di sini dan saya mau.
Rasa keadilan berbasis bukti. Betul.
Jadi.
Bukan perasaan ya.
Karena itu saya berharap nanti memang BPN bisa maksimal sekali memberikan bukti.
Dan yang kedua, saya tentu saja berharap sekali kalau Pak Prabowo dan semua tim di BPN lah ya juga bisa mengedukasi masyarakat.
Ini lagi di MK.
Cool down dulu lah gitu.
Kita nggak ada gunanya di bawah.
Menyikapi itu.
Artinya sebelum Mbak Fitri mengatakan itu.
Jauh-jauh hari Pak Prabowo sudah melakukan itu.
Konferensi pers ketika kejadian pun sudah mengatakan bahwasanya kita sudah menempuh jalur hukum.
Maka menjaga ketertiban lah para pendukung.
Kita nantikan bagaimana proses hukumnya di Mahkamah Konstitusi.
Ini kita juga tunggu rekan-rekan dari Bang Ali Lubis sampai ke gedung MK.
Waktu berlalu terus.
Waktu berlalu terus.
Ya, insya Allah malam ini selesai.
Baik, terima kasih.
Terima kasih banyak Mbak Bivitri.
Terima kasih banyak Mbak Ali.
Terima kasih banyak Pak Hermawi.
Kami akan segera kembali dan kami akan terus pantau bagaimana gugatan sengketa Pilpres.
Langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi.
Dan demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terbaru seputar pemilu dan juga pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih, selamat malam.